Seorang perempuan di Tangerang, Banten tega membunuh keponakannya yang masih berusia 7 tahun.
Gara-gara sakit hati tak dipinjami uang Rp300.000 oleh orang tua korban.
Nasib naas menimpa seorang bocah berusia 7 tahun di Teluk Naga, Tangerang, Banten.
Nyawa korban melayang di tangan tantenya sendiri.
Peristiwa memilukan ini terjadi pada 22 April lalu.
Saat itu, orang tua korban panik karena korban tak kunjung pulang ke rumah dari pergi bermain.
Orang tua korban sempat menanyakan pada pelaku.
Namun pelaku mengaku tidak mengetahui di mana korban.
Padahal dari rekaman CCTV, korban terakhir terlihat di rumah pelaku.
Korban baru ditemukan pada malam hari di sebuah tempat penyimpanan dupa.
Tak jauh dari rumahnya dalam kondisi tertutup terpal.
Korban dibunuh oleh tantenya.
Pelaku mengaku sakit hati karena orang tua korban alias kakak pelaku.
Sebesar Rp300.000.
Untuk menutupi aksinya, pelaku menyembunyikan anting-anting emas milik korban.
Agar dianggap sebagai korban pencurian emas.
Pelaku mengatakan bahwa dia sakit hati kepada orang tua korban.
Pada saat ingin meminjam uang, namun tidak diberikan oleh ibu korban.
Namun malahan pada saat korban datang ke rumahnya.
Ditanya ke mana saja habis jalan-jalan.
Kemudian bahwa mengatakan bahwa korban ibunya punya uang kan gitu.
Akhirnya di situlah timbul niat untuk melakukan perbuatan tersebut.
Pelaku kini sudah ditahan di Polres Metro Tangerang Kota.
Dan terancam hukuman 15 tahun penjara.
TV Tangerang, Banten.